Negara Pancasila ini sudah final, tidak boleh dibicarakan lagi.
Kalau ada yang keluar dari Pancasila, dari Undang-Undang Dasar 45, dari NKRI, dari kebinekaan kita.
Itu hal yang sangat fundamental sekali.
Kalau itu ada ormas yang seperti itu ya kita gebuk.
Orang bicara masalah PKI bangkit, komunis bangkit, itu apalagi?
Sudah dinyatakan sebagai organisasi terlarang, ada capnya jelas sekali.
Iya, kita gebuk, kita tendang.
Sudah jelas itu.
Jangan ditanyakan lagi.